Ya, bagi umat muslim, salah satu ibadah yang sering dilaksanakan pada 10 hari menjelang berakhirnya bulan Ramadan adalah iktikaf.
Kegiatan ini meliputi berdiam diri di masjid untuk mencari keutamaan pahala dalam beribadah.
Seperti yang lazim terjadi tiap tahunnya di bulan Ramadan, lebih dari 200 tenda didirikan di sekitaran latar Masjid Habibur Rahman, Bandung.
Tenda ini didirikan oleh jamaah yang ingin beritikaf di masjid.
Tidak hanya dari Kota Bandung saja, jemaah pun ada yang berasal dari luar Kota Bandung dan sengaja untuk menginap dan melakukan kegiatan ibadah ini.
Tak heran jumlah jemaah yang melakukan itikaf di masjid ini bahkan bisa mencapai ribuan orang.